Pada debat calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta kedua kali ini,
Ada beberapa momen menarik yang terjadi di panggung debat.
Ya, mulai dari ucapan Imlek dari Anies Baswedan kepada Basuki Tjahaja Purnama.
Dan calon yang terus bertanya meski waktu sudah habis.
Jadi pertanyaannya apa?
Adapun momen paling menggelitik pada debat kali ini adalah ketika Ahok seakan melerai pasangan nomor 1 dan 3.
Ketika waktu untuk bertanya habis.
Sebelum memaparkan visi misinya terkait reformasi birokrasi,
Calon gubernur nomor urut 3, Anies Baswedan, sempat mengucapkan selamat Hari Raya Imlek.
Kepada Basuki Tjahaja Purnama dan masyarakat Tionghoa lainnya.
Selain itu, momen canggung juga sempat terjadi pada debat kali ini.
Ketika mikrofon milik Agus mati sebelum ia berbicara.
Kami akan pastikan audio untuk paslon 1.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.